Tenaga kesehatan memiliki peran penting dalam penanganan pasien COVID-19.
Begitu juga dengan tenaga ahli gizi yang bertugas menyediakan makanan.
Khususnya bagi pasien COVID-19 dan para tenaga medis.

itu penunjang yang mendukung cepatnya pemulihan kesehatan pasien itu adalah masalah gisi
Dari berbagai pihak. Salah satu penunjang yang mendukung cepatnya pemulihan kesehatan pasien itu adalah masalah gizi. Dan di sinilah beliau itu kebetulan kreatif ya, membuat seperti contohnya dalam penanganan pasien COVID-19 ini.
Beliau menciptakan menu baru, minuman COVID-19, kemudian juga makanan COVID-19.
Yang tentunya ini sangat mendukung dalam rangka percepatan pemulihan pasien COVID-19.
Dan bahan-bahan yang dipakai itu bahan-bahan yang diambil dari lokal di sini, di Bali.
Saya sangat senang sekali bekerja sama dengan tim gizi dari RSUP Sanglah.
Mereka sangat penuh inovatif, penuh inovasi dalam memberikan asuhan kepada pasien.
Sehingga menu-menu yang
Diberikan kepada pasien tidak membosankan. Jadi pasiennya bisa menghabiskan makanannya untuk pasien-pasien yang sadar.
Demikian juga pasien-pasien yang tidak sadar, kami bekerja sama dengan petugas ahli gizi yang dinas di ruangan kami masing-masing.
Melakukan mulai dari pengkajian, kemudian mendiskusikan bagaimana sebaiknya gizi, asuhan gizi seperti apa yang diberikan.
Salam sehat.
Bagi Niwayan Rapiasi memberikan pelayanan gizi maupun penyelenggaraan makanan bagi pasien.
Khususnya pasien COVID-19 menjadi tugas berat sekaligus pekerjaan mulia.
Puluhan tahun sudah dirinya mengabdi dan mengemban tugas melayani dan menyelenggarakan makan bagi kurang lebih 400 hingga 600 pasien setiap harinya.
Ia berharap segala usahanya dapat turut membantu proses penyembuhan.
Menjaga kesehatan, dan pada akhirnya dapat menurunkan angka kematian pasien, terutama pasien COVID-19.